Unik dan kreatif. Inilah yang dilakukan pedagang pasar bernama Yulita Tunjung, 45 tahun, yang selalu
Menyimpan uangnya di dalam alat penanak nasi elektronik. Magic jar yang biasanya untuk memasak.
Nasi digunakan untuk menyimpan uang kertas dan diklaim pedagang bisa mensterilkan uang selama
Berjualan. Suhu panas dari magic jar yang terhubung arus listrik dianggap dapat mematikan kuman yang
Ada pada uang kertas. Mencari setrika, setrika nggak mungkin dibawa. Jadi kalau magic jar saya.
Pikir bisa, bukannya bisa sih, hanya usaha sedikit lah kemungkinan untuk menyetorkan uang. Adanya pedagang.
Mensterilkan uang kertas menggunakan alat penanak nasi mendapat tanggapan positif dari warga saat
Berbelanja di pasar. Unik sih sebenarnya, kan memang jarang seperti ini, hampir-hampir tidak pernah.
Corona aja yang baru ada sterilisasi menggunakan magic jar. Harapannya semua pedagang seperti itu.
Ya, sterilisasi ya. Ya, harusnya seperti itu. Soalnya kan kita tidak tahu uang ini berasalnya dari mana, dari mana.
Karena memang banyak yang megang juga kan, jadi mungkin antisipasi para pedagang begitu.
Tak hanya warga yang menyambut baik kreativitas pedagang pasar ini, Wali Kota Palangkaraya, Fairid.
Naparin yang juga sebagai Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan GTP 2 COVID-19 Kota Palangkaraya.
Memberikan tanggapan positif.
Meski demikian, belum ada kajian mendalam terkait efektivitas membunuh kuman di uang kertas tersebut.
Kan tergantung persepsi masing-masing ya. Silakan, toh selama tidak ada aturan yang melarang.
Kenapa tidak gitu. Yang pasti baik ya seperti itu. Ya, yang penting niatnya adalah mungkin baik. Fairid Naparin juga
Berpesan kepada pedagang pasar yang menyimpan uang di Magic Jar untuk berhati-hati agar uang.
Tidak sampai rusak dan terbakar. Samsudinur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.